Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana DPKPB Subang.
Ikut membantu mencari puing dan korban pesawat Lion Air JT6.
Yang jatuh di perairan Karawang.
Tim melakukan penyisiran di pantai utara Subang.
Yang tidak jauh dari titik pesawat jatuh.
Rabu pagi, Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana.
DPKPB Subang, Jawa Barat.
Ikut melakukan penyisiran di pantai utara Subang.
Tepatnya di Pantai Pondok Bali.
Tim menurunkan sebuah perahu karet.
Untuk melakukan pencarian korban atau puing pesawat.
Yang terbawa arus hingga pantai utara Subang.
Karawang dan Subang merupakan kabupaten bertetangga.
Sehingga tidak menutup kemungkinan.
Ada puing atau korban yang hanyut ke wilayah Subang.
Dalam rangka kepedulian.
Kami terhadap kejadian jatuhnya pesawat Lion Air.
Kami tetap ikut dalam rangka kepedulian.
Mencari barangkali ada serpihan pesawat.
Yang mengambang sampai di pantai Pondok Bali ini.
Hingga Rabu siang,
Petugas belum menemukan.
Serpihan maupun korban yang terbawa arus.
Hingga ke Pantai Pondok Bali.
Meski demikian, pencarian ini akan terus dilakukan.
Mengingat proses pencarian korban pesawat jatuh.
Kini diperluas hingga ke wilayah Indramayu.
Dian Firmansyah, Subang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News.
Akan kembali setelah jeda berikut ini.